Atlet yang akan dipilih untuk masuk pertandingan sepak bola dapat ditentukan berdasarkan data historis kecakapannya di lapangan.
Pelatih akan memilih referensi berdasarkan olahan data perangkat lunak asal negeri kincir angin, Belanda.
Teknologi kecerdasan buatan dengan menggunakan alat ukur Local Positioning Measurement atau LPM ini.
Diklaim mampu merekam dan menganalisis kemampuan seorang atlet.
Data yang dihasilkan berupa kalkulasi kemampuan teknis dari rangkaian historis ketika atlet berlatih dan berlaga.
Selain itu, alat ini juga dapat mengidentifikasi masalah yang sedang dirasakan oleh pemain saat bertanding.
Di Belgia dan Belanda sendiri, alat ini telah dipercaya untuk merekam seluruh data-data pemain sepak bola.
Yang akan main ke liga profesional negara-negara Eropa.
Belum ada, kebetulan di daerah area kita Indonesia, Asia ya.
Belum ada yang menggunakan benar-benar.

That's why ya kayak sekelas AFF banyak pemain yang akhirnya jadi cedera.
Pemain yang nggak siap dan segala macam.
Jadi kita nih sekarang mencoba kalau memang bisa kita bisa dengan ketua PSSI yang baru.
Mungkin kita bisa mengenalkan ini, memperkenalkan alat ini.
Supaya mungkin bisa memperbaiki apa yang mereka kurang gitu.
Kurangan itu sebenarnya kan because of data.
Kita nggak punya data, intinya itu, kita nggak punya data.
Namun, kehadiran teknologi ini disanggah praktisi sepak bola tanah air.
Menurut mantan pelatih tim nasional futsal Indonesia, Justinus Laksana,
Data bukan segala-galanya.
Menurutnya, kemampuan seorang atlet sepak bola harus dilihat juga.
Dari latar belakangnya, kecerdasan intelektual, disiplin, dan mental.
Selain itu, karena pesepak bola adalah atlet yang bekerja dalam tim.
Faktor non teknis misalnya berupa tingkat pengendalian emosi.
Juga jadi pertimbangan pelatih.
Faktor teknis dan non teknis bisa digabung untuk mencetak pemain hebat.
Kalau menjadi alat bantu sih bisa-bisa aja, nggak ada masalah.
Toh intinya adalah pada saat kita merekrut.
Seperti yang saya lakukan dulu waktu saya masih jadi pelatih timnas.
Saya rekrut pemain, saya melihat, saya harus menonton.
Saya menonton berapa kali pertandingan, baru saya ajak dia bicara.
Tujuan dia apa, maukah dia masuk timnas.
Saya lihat backgroundnya seperti apa.
Banyak faktor ini akhirnya membuat saya mengambil keputusan.
Ini pemain saya ambil atau tidak.
Bukan dari berapa gol dia cetak, bukan dari berapa pemain dia lewatin.
Bukan dari berapa detik dia melakukan sprint 50 meter.
Karena kita bicara manusia yang bekerja, bukan robot.
Kalau dia bisa shooting di kandang.
Apakah pada saat dia bermain di Thailand atau Iran?
Bisa melakukan hal yang sama.
Kemampuan individu ibarat topping sebuah es krim, hanya pemanis dari sebuah produk. Sepak bola Indonesia menurutnya harus dibenahi pada pembinaan sejak usia 6 sampai 17 tahun di seluruh Indonesia dan fasilitas pendukungnya. Tim Liputan.